Panjang deretan nama Menteri Jokowi yang terseret kasus korupsi. Kita bahas hal ini dengan Boyamin Saiman, Koordinator MAKI, Masyarakat Anti Korupsi Indonesia. Pak Boyamin, selamat sore. Sore, Puspa. Pak Boy, kita tahu ini sejak Juni ya, sudah terdengar isunya.
KPK menyelidiki kasus dugaan korupsi yang terjadi di tubuh Kementan.
Kemudian kemarin sempat quote unquote kejar kejaran.
Tapi sudah kembali Mentan dari Italia.
Sedikit banyak menemukan titik terang.
Anda merasa ada kehati-hatian KPK dalam menangani kasus ini?
Karena ini kan menyangkut kasus yang dalam konteks yang sulit pembuktian sebenarnya.
Karena ini kan dugaan pemerasan atau suap lah atau gratifikasi.
Nah, itu kan biasanya tunai.
Jadi ya perlu hati-hati.
Seperti saya 2 hari ini ditanya apakah Pak SYL ini akan pulang.
Saya jawab tegas pasti pulang.
Karena saya tahu beliau itu orang Bone pasti akan dihadapi.
Jadi tidak harus waktu itu ada yang tanya.
Terbukti kemarin juga pulang dan itu sudah ya.
Tapi sekarang juga.
Tidak sembunyi, datang ke kantor, terus kemudian sekarang ke Polda.
Nah, mari kita ikuti perkembangan apa yang terjadi.
Tapi prinsipnya saya dari tiga klaster itu paling tidak saya pernah lapor dua.
Itu berkaitan dengan izin impor bawang putih.
Dan yang kedua adalah terkait dengan proyek.
Berkaitan dengan imunisasi dan pendeteksi penyakit kulit dan mulut dan kuku PMK sapi.
jadi paling enggak
Jadi paling tidak.
Dari tiga klaster itu saya lapor dua.
Tapi nyatanya KPK malah klaster yang lain.
Yaitu dugaan pemerasan.
Berkaitan dengan isu upeti dari bawahannya.
Itu kira-kira dugaannya itu, Puspa.
Hati-hatinya karena dugaan korupsi atau dugaan pemerasan gratifikasi.
Yang mungkin terkait dengan barang bukti uang tunai.
Bukan karena ini tahun politik ya?
Kalau itu kan sudah sejak tahun kemarin, Puspa.
Dan saya selalu mengatakan.
Kalau ini penuntasan kasus korupsi itu kadang kadang dikaitkan politik.
Bagi saya itu tetap halal gitu, Puspa.
Memang pemberantasan korupsi yang berasal dari masyarakat.
Ataupun dari penegak hukum.
Entah wakil bupati pengen menggulingkan bupatinya untuk naik jabatan.
Menggantikan DPR juga begitu, pengganti antar waktu suara di bawahnya.
Atau tidak dapat bagian, atau bahkan selingkuh.
Selingkuh arti material maupun formil, artinya ya orang selingkuh pacaran beneran.
Putus pacaran terus saling bongkar misalnya begitu.
Atau selingkuh politik, Puspa.
Jadi ini sekarang anggap aja ini ada selingkuh politik.
Ya kalau tidak mau ditangkap di proses korupsi ya jangan korupsi kan gitu.
Jangan kemudian, wah karena sekarang ini beda pandangan atau beda kubu.
Terus diproses korupsinya, terus minta tidak diproses.
Kan ya tidak mungkin. Enak sekali kemudian kalau gara-gara jadi oposisi.
Tidak boleh dibongkar korupsinya.
Kita balik, ya jangan korupsi supaya tidak dibongkar.
Karena memang politik itu kan sederhana, Puspa.
Tidak ada kawan maupun lawan abadi.
Yang ada adalah kepentingan.
Ya sudah itu Puspa, kita maklumi aja lah.
Oke, oke, itu bisa terjadi begitu saja.
Kapan saja kalau Anda tidak korupsi pasti Anda tidak akan kena gitu ya.
Tapi begini, tadi seperti yang disinggung sama Pak Boy.
Plt Deputi juga sebelumnya bilang bahwa Deputi Penindakan dan Eksekusi KPK.
Ini ada tiga klaster, ada dugaan pemerasan, gratifikasi, dan juga TPPU.
Kalau melihat kemudian pengawasan.
Sebegitu mudahnya kah pengawasan di tubuh Kementan?
Sehingga celah-celahnya ini kok mudah sekali untuk ditemukan.
Kemudian bisa melakukan korupsi.
Ya kan memang ini termasuk.
Menurut saya inilah kegagalan pemerintahan yang sekarang gitu.
Kalau kita mau tidak usah tedeng aling-aling lah.
Tata kelola pemerintahan yang baik, yang melayani, yang tidak pecah amanah.
Dan juga anti rasuah itu betul-betul memang mundur kalau sekarang ini.
Karena apa? Ya seperti proyek BTS Kominfo di Kejaksaan Agung.
Bagaimana proyek itu fiktif, terlambat, atau barangnya jelek.
Dan kemudian beberapa kasus yang kemudian ada bahkan mencoba menutupi perkara ini.
Dengan nyebar uang sebegitu banyaknya hampir 200 miliar ke mana-mana.
Termasuk ke faktor pengawas, yaitu ada oknum DPR atau BPK yang diduga pakai orang tertentu misalnya.
Ini yang memang tata kelola ini yang betul-betul menjadi masalah pemerintahan yang sekarang ini.
Dan inilah yang sebenarnya saya gembar-gemborkan.
Tolonglah masih ada 1,5 tahun untuk pembenahan tata kelola yang lebih baik.
Yang justru di ujung atau muara dari pencegahan korupsi itu tata kelola yang baik.
Kalau tata kelola yang baik, maka bagaimana bisa dibobol? Kan nggak bisa.
Izin tadi saya katakan itu, ternyata hanya kuota kuotaan bahkan sampai level tertentu ini titip harga.
Misalnya ya ada yang mulai dari 500 ribu sampai ada yang lebih tinggi lagi.
Sampai 5.000, sorry, Rp500 sampai 5.000.
Dulu impor daging itu bahkan per kilonya minta 5.000 misalnya.
Jadi itu yang menurut saya memang faktor kelemahan dari tata kelola ini betul-betul justru yang paling penting pencegahan korupsi itu.
Bukan hanya di penegakan hukum, pemberantasan korupsi itu bukan penegakan hukum aja.
Tapi justru pencegahan di tata kelola pemerintahan yang baik.
Dan itu masih menjadi isu masalah yang belum pernah terselesaikan.
Apalagi diperbaiki aja rasanya belum bisa saya mengatakan ada perbaikan.
Good governance kayaknya sulit sekali direalisasikan di pemerintahan ini ya.
Tapi Pak Boy, sejak lama kita tahu Mentan menunjuk Febri Diansyah sebagai kuasa hukumnya yang kita ketahui notabene.
Febri Diansyah adalah orang yang sangat memahami seluk beluk KPK.
Menurut Anda ada pesan yang tersirat nggak kalau melihat penunjukan ini?
Ya, saya mohon maaf Nunggu sebelum ke sana, mohon doa dari kamu juga, dari seluruh warga masyarakat.
Saya lawyer udah lama, sudah sejak tahun 99 karena aktivis anti korupsi.
Saya tidak nangani kasus korupsi.
Sampai sekarang belum, mudah-mudahan sampai nanti pun juga belum, tidak tergoda.
Ini teman saya tinggal satu ini Pak Saur Siagian.
Yang lain-lain nampaknya dulu yang gembar-gembor bahkan mengatakan lawyer korupsi adalah lawyer hitam.
Tapi ternyata yang bersangkutan juga malah menangani kasus korupsi juga.
Jadi ini yang menurut saya malah mestinya nanti harus ada.

itu yang secara umum
KPK tidak boleh nangani kasus korupsi.
Itu yang secara umum.
Atau tidaknya tidak boleh berhadapan.

Kalau tidak berarti harus diberi pernyataan.
Gajinya harus dipulangkan.
Supaya inilah.
Masyarakat tidak dibingungkan begini.
Menurut saya terus terang aja agak nggak nyaman ini.
Kalau pesan yang tidak disampaikan ya.
Artinya bahwa apakah perekrutan mantan aktivis korupsi.
Atau sekarang bahkan perekrutan anti korupsi itu.
Justru sebagai seakan-akan kamuflase pembenaran gitu.
Bahwa di dalamnya sebenarnya tetap aja ada korupsi.

Seakan-akan ini sudah pakai orang.
Anti korupsi maka seakan-akan hanya kamuflase tidak ada korupsi. Kita tunggulah prosesnya karena.
Ada isu tentang penghilangan dokumen, dan ini juga hari ini ada isu, bahkan ada isu.
Pemerasan yang lain gitu beredar dan Pak Yasin Limpo ini ke Polda katanya terkait juga dia jadi.
Korban pemerasan oknum yang mungkin juga dari mana penegak hukum. Nah, ini rasanya hari-hari ini.
Seminggu ke depan ini hari-hari berat bagi kita semua, Puspa. Pak Boy, banyaknya kasus korupsi yang
Kemudian melibatkan para menteri di era Jokowi, sedikit banyak pasti berdampak pada tingkat.
Kepercayaan publik. Anda melihatnya seperti apa? Apakah presiden gagal menyeleksi sejumlah orang?
Untuk menjadi pembantunya. Dalam hal ini orang-orang yang kok mudah sekali tergiur korupsi. Kalau
Hitungan saya ada sekitar 7 menteri tersangkut kasus, termasuk dugaan kasus korupsi. Ya, ya inilah.
Proses politik kita yang memang.
Pada posisi transaksional. Karena apa kemudian pembentukan menteri lebih banyak dipengaruhi oleh
Transaksional partai politik pendukung gitu. Sehingga kita tidak mendapatkan kader terbaik atau orang-orang.
Terbaik yang kemudian secara manajemen hebat, kepemimpinan juga hebat, dan kemudian juga dia.
Sudah selesai dengan dirinya. Artinya ya apa, dalam konteks itu konflik kepentingan itu paling rendah.
Anu apa, tapi ini paling malah masih pemerasan gitu, masih suap.
Itu masih memainkan proyek, ini dugaan dugaan ini kita ini level korupsinya sangat sangat ini.
Sangat memprihatinkan. Mestinya pada posisi yang sederhana kita itu kalau lebih hebat.
Paling tidak konflik kepentingan aja lah. Tapi kita ternyata sudah masih level-level ini, Puspa. Baik.
Baik, kita lihat nanti update-nya seperti apa karena sampai saat ini kita belum mendengar ya status dari.
Mentan seperti apa kalau kata Pak Mahfud sudah tersangka, tapi belum ada konfirmasi pasti dari KPK.
Sih sudah tersangka, beberapa sumber sudah saya tanya memang sudah tersangka. Kita pastikan aja.
Sudah tersangka, Bu Puspa. Oke, Boyamin Saiman mengatakan Mentan akan menjadi tersangka dalam waktu dekat.
Terima kasih, kita lihat nanti bagaimana update-nya di lapangan. Pak Boy, terima kasih banyak, koordinator.
Masyarakat Anti Korupsi Indonesia sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Connected.